The Body Shop menutup seluruh toko di Amerika Serikat lantaran bangkrut.
Selain itu, lusinan gerai perusahaan di Kanada juga akan berhenti beroperasi.
Melalui rilis resmi, perusahaan kosmetik yang berbasis di Inggris mengumumkan bahwa
Anak perusahaannya di negeri Paman Sam tidak lagi beroperasi efektif per 1 Maret.
Perusahaan tersebut menambahkan 33 dari 105 tokonya di Kanada.
Akan segera memulai penjualan likuidasi dan penjualan online melalui e-commerce Kanada.
Namun, semua lokasi gerai di Kanada akan tetap buka untuk saat ini.
The Body Shop terkenal dengan produk mereka yang alami.
Dan perusahaan pertama yang menerapkan larangan tes ke binatang.